Di kantor PLN Jakarta. Dalam kesempatan itu, Ghufron menyatakan rompi ini digagas sebagai kolaborasi antara KPK dan PLN sebagai simbol penangkal anti korupsi agar pejabat instansi dalam hal ini PLN tak terjerat kasus korupsi. Kami berharap kolaborasi ini tidak hanya berhenti pada saat memasang rompi anti korupsi.
Karena kalau sampai ada rilis ataupun kompes yang rompinya rompi oranye itu kan menakutkan, Pak.
Lebih baik kita pakai rompi penangkal rompi oranye tersebut.
Itu yang penting.
Mudah-mudahan ini seperti jas hujan itu.
Jas hujan dari penangkalnya rompi oranye.
Namun gagasan rompi penangkal korupsi ini menuai banyak kritik dari sejumlah pihak.
Mantan penyidik senior KPK Novel Baswedan bahkan menyindir KPK di laman Twitter pribadinya.
Ia menyebut KPK semakin cerdas dengan memproduksi banyak rompi.
Selain itu, mantan juru bicara KPK Febri Diansyah mencuit soal kebijakan rompi tangkal korupsi itu.
Dan menyinggung pencarian buron KPK Harun Masiku.
Kritik pedas juga muncul dari lembaga Indonesia Corruption Watch.
Menurut peneliti ICW, Kurnia Ramadana, kebijakan tersebut tidak penting.
Kurnia menambahkan sebaiknya KPK saat ini tak hanya berfokus pada upaya pencegahan.
Tetapi juga penindakan sejumlah kasus yang mandek di tengah jalan.
Tentu itu adalah kebijakan yang absurd ya.
Dan itu semakin memperlihatkan KPK itu
Hanya bisa menimbulkan kegaduhan, mencerminkan kebijakan-kebijakannya tidak penting.
Bahkan dengan pimpinan KPK yang mengatakan ibarat jas hujan dan lain sebagainya.
Di tengah kritik deras dari masyarakat soal kinerja KPK yang semakin buruk di bawah kepemimpinan Firli Bahuri.
Menanggapi kritik tajam dari berbagai pihak, juru bicara pencegahan KPK Ipi Maryati.
Menegaskan rompi biru penangkal korupsi ini merupakan inisiatif dan pengadaan PLN. Virtual di media sosial KPK atau.
Pilihan menggunakan rompi sebagai sarana kampanye merupakan inisiatif dan pengadaan oleh PLN.
Demikian juga terkait dengan warna biru yang merupakan warna khas dari PLN.
Selain itu, tulisan pada rompi yaitu tagline "Berani Jujur Hebat".
Yang disandingkan dengan
Logo PLN merupakan sarana kampanye anti korupsi.
Sekaligus pesan ini menjadi pengingat bagi jajaran PLN di dalam melakukan tugasnya.
Dan juga untuk masyarakat sebagai publik yang menerima layanan PLN.
Ipi juga menuturkan KPK bekerja sama dengan PLN menggelar bimbingan teknis anti korupsi bagi pelaku usaha.
Kegiatan yang diikuti oleh jajaran pegawai PLN pusat ataupun daerah itu.
Diharapkan menjadi pengingat bagi pegawai PLN.
Agar menolak suap dan gratifikasi.
Badriah Gofur Kuncoro, Jakarta.